Lalu apa rencana lanjutan dari para pemain timnas U20? Apakah mereka akan kembali fokus pada klubnya masing-masing atau adakah agenda timnas ataupun baik itu dari PSSI untuk event selanjutnya?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, pemain Timnas U20 Hugo Samir. Assalamualaikum, selamat malam Mas Hugo, apa kabar?
Waalaikumsalam, selamat malam Mas. Alhamdulillah sehat.
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik Mas Hugo. Mas Hugo, kita tentu tidak ingin berlarut sedihan terlalu lama begitu.
Apa yang kemudian rencananya untuk Anda sendiri yang Anda lakukan setelah ini? Apakah kemudian akan kembali fokus pada klub Anda di Persis atau kemudian sudah ada agenda apa yang disiapkan oleh PSSI ataupun timnas sendiri?
Ya, sementara ini sih yang kita lakuin di timnas ya masih.
Tetap latihan, kita tetap kumpul, tetap bersama latihan di sini, di gym.
Terus ya kalau saya pribadi ya kadang latihan sendiri, juga latihan sendiri.
Tapi belum tahu juga kelanjutannya bagaimana, apa kita dipulangin ke klub atau tetap di sini terus.
Oke, tapi sejauh ini kalau misalkan dilihat dari kalendernya begitu, apakah setelah U20 ini jadi atau tidak?
Misalkan itu memang ada pertandingan lain yang harusnya dijalani.
Atau disiapkan oleh timnas U20, Mas?
Itu saya juga masih belum dapat info pastinya dari timnasnya langsung dari PSSI.
Dan itu juga saya juga udah dengar dari Mas Gibran, saya juga dengar-dengar berita juga ada seperti itu sih pertandingan-pertandingan ke luar negeri juga.
Tapi nggak tahu dari sininya langsung belum dikasih info apa pun.
Baik, berarti belum ada kepastian begitu ya.
Nah, tadi Anda mengatakan mendengar informasi tersebut dari Mas Gibran selaku wali kota.
Apakah juga ada komunikasi misalkan baik dengan Pemda Solo, baik dengan klub Anda yaitu Persis gitu untuk bagaimana kelanjutannya?
Atau mungkin sempat ada semacam support dan semangat begitu ketika kemarin tahu informasi batal itu?
Ya, dari Persis Solo sih saya cuman dari yang Solo cuman komunikasi dengan Mas Erwin selaku manajernya senior.
Dan dari Mas Gibran atau Bos Kaesang juga masih belum, cuman ngasih support aja.
Tapi kemarin sempat ditanyain sama Mas Erwin kapan balik ke klub.
Mungkin ya cuman dari situ aja sih saya dikasih support sama ditanyain dari Persis Solo.
Oke, tapi untuk di klub sendiri apakah dalam waktu dekat memang ada kira-kira pertandingan yang Mas Hugo sendiri direncanakan akan bergabung dan ikut dalam laga tersebut misalkan?
Kalau dari klub saya sendiri masih belum ada sih.
Baik, baik, oke.
Mas, kalau dari keluarga bagaimana ketika kemarin mengetahui tentang batalnya penyelenggaraan di Indonesia?
Bagaimana komunikasi Anda dengan keluarga, teman-teman timnas U20 juga dengan keluarga dan support mereka untuk teman-teman U20 begitu, seperti apa?
Kalau support dari keluarga saya pribadi, tentunya saya setelah ada pembatalan itu kita kumpul di lobi.
Lalu kita dikasih tahu.
Bahwa kita dibatalin.
Kita bubar terus ke kamar.
Tapi mama saya kebetulan tidur.
Tentunya mereka sedih ya dan pastinya kaget dengan berita tersebut.
Tapi orang tua saya selalu kasih support buat saya.
Oke, tapi ketika kemarin tidak sempat bicara dengan atau ngobrol dengan mamanya Mas Yugo gitu, sudah.
Akhirnya sudah sempat ya untuk komunikasi.
Dan memberikan semangat langsung untuk Mas Hugo sekarang?
Alhamdulillah sudah, besoknya langsung mama saya telepon ke saya.
Terus selalu ya doain.
Terus kasih support terus ke saya.
Jangan sedih terus karena mama dan papa dan Diego selalu, adik saya Diego namanya.
Selalu ada di belakang saya, support saya terus.
Oke, support yang paling penting itu ya dari keluarga.
Mas, bagaimana pula suasana kebatinan tentu.
Masih dalam kondisi yang sedih saya yakin.
Tapi bagaimana dengan U20 sendiri untuk saling menguatkan di antara para pemain, pelatih, dan ofisial juga yang ada di sana?
Tentunya kita para pemain kan ada grup.
Itu kita saling support ya, saling mendukung.
Tentunya kita pasti sedih semua, merasa sedih.
Tapi kita satu sama yang lain saling support.
Ya selalu pokoknya.
Kita semua saling mendoakan lah supaya kita semua mendapatkan yang terbaik.
Oke, tentu doa tersebut tidak hanya dari internal U20 saja, tapi seluruh masyarakat Indonesia juga.
Mendoakan agar kemudian apa pelatihan yang sudah dilakukan, seluruh persiapan dilakukan oleh teman-teman Timnas U20.
Bisa segera disalurkan kepada pertandingan-pertandingan yang lainnya dan juga bisa segera menunjukkan bagaimana kekuatan Garuda Muda.

Mas Hugo Samir telah bergabung bersama kami.
terima kasih atas waktu anda

Malam, terima kasih banyak.